Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di gedung KPK Jakarta.
Selamat siang, Maria.
Maria, 2 tahun kasus Novel ini berjalan.
Ada begitu banyak komitmen yang kita dengar dari pemerintah dan juga dari Polri begitu.
Tapi penyelesaian kasus ini belum ada realisasi.
Analisa Anda seperti apa, Maria?
Selamat siang, Ferdi.
Betul sekali bahwa hingga 2 tahun setelah penyerangan terhadap penyidik senior KPK Novel Baswedan,
Belum ada perkembangan apa pun dalam pengungkapan kasus terhadap Novel Baswedan ini.
Dan kalau melihat dari situasi seperti ini memang tentu ini menjadi sebuah pertanyaan yang cukup besar.
Bagi tidak hanya kami tetapi juga masyarakat dan juga tidak hanya KPK tentu saja.
Mengenai keseriusan dari pemerintahan Presiden Joko Widodo juga terhadap penyelesaian dari kasus Novel Baswedan ini.
Kemudian kalau kita juga berbicara mengenai acara 2 tahun.
Yang juga diselenggarakan oleh KPK tadi sudah dimulai, Ferdi, sekitar pukul 12 waktu Indonesia bagian Barat.
Tadi ada deklarasi dari mahasiswa dari seluruh Indonesia untuk datang perwakilannya ke gedung KPK.
Untuk menyatakan dukungan mereka untuk pemberantasan korupsi.
Terutama untuk penyelesaian terhadap kasus penyerangan penyidik senior KPK Novel Baswedan.
Tetapi yang perlu diingat, Ferdi, memang dalam kasus ini tidak hanya penyerangan terhadap Novel Baswedan.
Tapi ini adalah juga penyerangan terhadap pemberantasan korupsi.
Dan untuk mengetahui nantinya akan ada apa saja dalam acara peringatan 2 tahun penyerangan Novel Baswedan.
Saya sudah bersama dengan Ketua Wadah Pegawai KPK Yudi Purnomo di sini.
Halo Mas Yudi, selamat siang.
Mas Yudi, bisa disampaikan nanti itu acaranya nanti akan ada seperti apa saja?
Kemudian apa yang kemudian diupayakan oleh wadah pegawai dalam pengungkapan kasus Mas Novel?
Baik, selamat siang pemirsa CNN.
Tidak terasa hari ini tepat 2 tahun.
Sejak tragedi penyiraman terhadap Bang Novel dan kasusnya belum terungkap, pelakunya belum tertangkap.
Maka hari ini pegawai KPK mengadakan peringatan terhadap 2 tahun penyerangan Bang Novel.
Dan peringatan ini bukan peringatan terhadap penyerangan Bang Novel, tetapi juga terhadap teror-teror yang lain, Mbak.
Baik itu teror kepada pimpinan KPK maupun penganiayaan kepada pegawai KPK.
Setelah teror bom di rumah pegawai KPK, ya, semacam bom, kemudian juga penyiraman air keras terhadap mobil pegawai KPK.
Jadi hari ini secara garis besar ada dua acara.
Yang pertama adalah acara yang diinisiasi oleh wadah pegawai KPK.
Kemudian yang kedua adalah acara dukungan dari seluruh masyarakat Indonesia yang anti korupsi.
Entah itu buruh.
Mahasiswa, koalisi masyarakat sipil, LSM, dan semua yang peduli terhadap pemberantasan korupsi.
Dalam hal ini kami akan mengadakan konser anti korupsi.
Kemudian yang kedua, deklarasi bahwa stop teror terhadap pegawai KPK ataupun pimpinan KPK sampai saat ini.
Seperti itu, Mbak. Oke.
Jadi momen 2 tahun penyerangan Novel Baswedan ini juga digunakan oleh KPK untuk juga memberitahu masyarakat.
Bahwa tidak hanya Novel Baswedan tapi juga penyidik lain, bahkan pimpinan KPK juga mengalami kekerasan yang serupa.
Hampir serupa kalau boleh saya katakan begitu ya Mas ya.
Dan ini adalah satu tuntutan dari pihak KPK juga untuk menyelesaikan kasus-kasus, tidak hanya kasusnya Mas Novel saja.
Tapi kemudian yang jadi pertanyaan saya, apa yang kemudian sudah dilakukan wadah pegawai KPK untuk memulai babak baru dari perjalanan kasus?
Tidak hanya kasus Mas Novel, tapi juga kasus-kasus terhadap penyidik ataupun pegawai KPK yang lain.
Ya, wadah pegawai KPK.
Sebagai representasi dari 1.800 pegawai KPK, kami sudah berusaha.
Kami ke Komnas HAM, kami ke Mabes Polri, ketemu Pak Kabareskrim, kemudian kami juga menyuarakan ke seluruh tokoh-tokoh nasional yang kami datangi.
Kami ke Seleng, Mbak.
Kami juga ketemu dengan Pak Iwan Fals.
Jadi kami ketemu dengan siapa saja bahwa pemberantasan korupsi harus diselamatkan.
Sudah banyak menangkap koruptor.
Bahkan tahun lalu kita OTT aja sampai 30, Mbak.
Kemudian hampir ratusan miliar kita selamatkan oleh orang-orang yang penjahat-penjahat yang istilahnya mengambil uang rakyat.
Jadi kami sudah melakukan berbagai macam cara yang kami bisa.
Termasuk hari ini.
Kami juga sudah berkirim surat kepada Bapak Presiden untuk mau mendengarkan tuntutan kami.
Yaitu dibentuknya tim gabungan pencari fakta.
Yang independen langsung di bawah presiden.
Ada jawaban dari pihak pemerintah maupun dari Presiden Jokowi untuk TGPF ini, Mas?
Ya, sampai saat ini kami belum mendapatkan balasan, Mbak.
Tapi bagi kami itu tidak menjadi sebuah masalah.
Kami bahwa yang jelas kami sudah meminta kepada Bapak Jokowi sekaligus selaku presiden dan juga kepala pemerintahan dan sekaligus kepala negara.
Jadi ini untuk menunjukkan bahwa pemerintah punya komitmen yang tinggi terhadap upaya.
pemerintahan yang tinggi terhadap korupsi
Kami sebagai pegawai KPK tentu juga tidak takut terhadap teror.
Buktinya sudah hampir 10 teror, tapi kami tetap menangkap korupsi.
Kami tidak berhenti seperti itu.
Tapi jangan juga seperti itu.
Jadi kalau bisa kita sebenarnya masyarakat juga, jangankan kami, masyarakat juga ingin menantikan siapa sih yang berani menyerang atau meneror pegawai KPK.
Padahal KPK sedang giat-giatnya memberantas korupsi gitu.
Dan saya pikir KPK masih menjadi satu lembaga yang dipercaya oleh masyarakat.
Seperti itu, Mbak.
Mas, kalau tidak salah kemarin ada upaya yang dilakukan oleh Komnas HAM yang kemudian juga merekomendasikan bahwa KPK harus melakukan upaya hukum juga terhadap kasus penyerangan dari penyidik dan juga pegawai KPK.
Kalau dari wadah pegawai, apakah itu juga sudah dilakukan untuk upaya hukum, Mas?
Ya, kami dari wadah pegawai KPK sudah berkoordinasi dengan Koalisi Masyarakat Sipil, teman-teman dari ICW, LBH Jakarta, YLBHI, Transparansi Internasional.
Indonesia, kemudian Amnesty International dan lain sebagainya.
Bahwa mereka sudah memasukkan surat pengaduan kepada KPK melalui bagian pengaduan masyarakat untuk KPK mempercepat adanya sikap, yaitu Mas Novel itu pasal 21 dalam tindak pidana korupsi, yaitu merintangi penyidikan.
Seperti itu. Itu sudah nanti kami akan juga pantau sudah sampai sejauh mana yang dilakukan.
Sehingga ini bisa menjadi sinergi.
Tetapi sekali lagi bahwa 2 tahun ini bagi kami merupakan 2 tahun yang berat.
Gitu ya, karena kasus Bang Novel itu tidak terungkap.
Tapi sekali lagi bahwa teror apa pun itu tidak membuat nyali kami surut, tidak membuat kami kendor.
Bahwa apalagi sekarang Bang Novel sudah bersama-sama dengan kami.
Setelah 1,5 tahun beliau ada di Singapura dan kemudian kembali ke Indonesia.
Sehingga pegawai-pegawai KPK makin semangat, Mbak, dalam bekerja gitu.
Seperti tadi saya contohkan, begitu Bang Novel masuk, begitu banyak kasus-kasus korupsi yang dituntaskan. Jadi.
Tapi ya sekali lagi kami juga miris juga bahwa kasus ini belum terungkap.
Kami tidak tahu kenapa ini tidak terungkap.
Apakah karena pelakunya benar-benar profesional? Apakah pelakunya adalah orang-orang yang bisa mengetahui trik atau strategi dari pihak kepolisian untuk bisa mengungkap?
untuk mengungkap kasus sehingga mereka mampu menghindari
Jadi harapan kami adalah bahwa pelaku lapangan maupun siapa pun orang di belakangnya, serta apa motifnya, itu bisa segera ditangkap.
Baik, jadi posisinya saat ini wadah pegawai juga sudah mengupayakan upaya hukum, kemudian juga sedang menunggu.
Iya Mas Yudi.
Nah, Ferdi, ternyata memang yang menunggu tidak hanya wadah pegawai KPK, tapi tentu saja yang menunggu tuntasnya kasus dari penyerangan ini adalah Novel Baswedan sendiri.
Dan saya juga sudah bersama dengan Mas Novel saat ini.
Selamat siang, alhamdulillah kabar baik. Kabar baik.
Mas Novel, ini kan Mas Novel sudah kembali lagi bekerja di KPK.
Kemudian Mas melihat perkembangan apa yang terjadi di KPK setelah 1,5 tahun vakum untuk melakukan penyidikan?
Ya, tentunya ketika saya kembali ke KPK, ini suatu hal yang menggembirakan, baik buat saya maupun dengan kawan-kawan.

Dan ternyata setelah sekian lama sampai juga hari ini di 2 tahun penyerangan saya, itu penyerangan kepada saya belum diungkap.
Tentu ini meresahkan.
Dan faktanya juga ternyata teror-teror itu tidak berhenti, masih ada teror-teror lain.
Dan saya meyakini apabila setiap teror yang tidak diungkap justru akan membuat orang-orang pelaku maupun orang.
Orang yang berpotensi akan menjadi pelaku itu akan menjadi semakin berani.
Tentu ini berbahaya.
Sehingga saya terus untuk mendesak bahwa teror atau serangan terhadap diri saya.
Dan juga serangan kepada kawan-kawan di KPK lainnya, ini harus semuanya diungkap.
Ketiga, ternyata ada permasalahan di penyidikan di Polri.
Yang saya yakini bahwa ini seperti terkesan tidak mau diungkap.
Tidak sungguh-sungguh diungkap.
Maka saya pikir satu-satunya jalan adalah Bapak Presiden mau membuka jalan.
Jalan yang baru, yang mana jalan yang sebelumnya sudah buntu.
Maka jalan baru itu tentunya akan membuat harapan.
Yaitu dengan dibentuknya tim gabungan pencari fakta.
Mas Novel, kan sebetulnya Presiden Joko Widodo juga sudah melakukan pembentukan tim gabungan.
Kalau tidak salah personelnya bahkan ada 100 orang.
Kemudian sudah dipimpin oleh Komjen Pol Idam Aziz bahkan.
Kalau Mas melihat bahwa pembentukan tim gabungan ini apakah tidak cukup, Mas?
Apakah masih membutuhkan TGPF? Kenapa?
Apa yang kemudian ada dalam benak Mas Novel?
Begini, kalau kita lihat tim gabungan penyidik dan penyelidik yang dibentuk oleh Pak Kapolri.
Dengan diketuai oleh Pak Idham Azis, itu mereka mendasari dari rekomendasi Komnas HAM.
Kita lihat rekomendasi Komnas HAM itu terjadi karena pada sekitar bulan Mei.
Saya bersama dengan tim kuasa hukum.
Itu melaporkan terkait dengan penanganan perkara yang kami yakini tidak sungguh-sungguh untuk diungkap.
Dan ternyata ketika Komnas HAM melakukan pemeriksaan itu, banyak temuan dari Komnas HAM.
Di antaranya kemudian rekomendasi itu dinyatakan dalam proses untuk pengungkapannya terjadi abuse of process.
Di situ disebutkan lagi bahwa penyerangan terhadap diri saya itu dilakukan dengan sistematis dan terorganisir.
Artinya ini bukan masalah biasa.
Nah, ketika terjadinya seperti itu dan di antara lain juga disebutkan untuk dibentuk tim gabungan, dan tim gabungan ini dibentuk.
Tetapi permasalahannya adalah yang pertama, tim gabungan ini berisinya adalah saya melihatnya lebih tertutup gitu, tidak membuka diri.
Karena apa? Tim gabungan ini hanya terdiri dari penyidik atau penyelidik yang sebelumnya.
Ditambah lagi dengan staf khusus atau staf ahli Kapolri.
Beserta ada dari Kompolnas.
Dan dari KPK saya kira hanya.

Saya melihatnya kenapa kok harus tertutup begitu?
Kalau memang sungguh-sungguh dibentuk tim gabungan, kenapa tidak mengambil tokoh-tokoh dari luar?
Ternyata kita bisa melihat bahwa tokoh-tokoh di luar juga punya beberapa pengalaman terkait dengan penanganan tim gabungan pencari fakta di kasus-kasus yang lain.
Kita bisa melihat hal itu sebagai contoh mestinya.
Tetapi ketika hal itu tertutup, itu menjadi pertanyaan yang pertama.
Yang kedua, bukankah kita tahu bahwa rekomendasi Komnas HAM yang digunakan sebagai dasar pembentukan tim gabungan ini juga mengatakan bahwa ada abuse of process.
Terus kalau tim gabungan ini juga melibatkan atau memasukkan penyidik dan penyelidik yang sebelumnya dikatakan oleh Komnas HAM.
Bahwa mereka melakukan atau ada perbuatan abuse of process.
Lalu apakah memang direncanakan atau dimaksudkan bahwa abuse of process ini?
Tidak ingin ditelusuri, tidak ingin diungkap.
Atau bahkan saya juga bisa juga berpikir begini, apakah maksudnya tim ini diminta untuk memeriksa dirinya sendiri?
Nah, ini kan membingungkan saya kira.
Dari hal-hal begitu kok saya melihat itikat baiknya kurang terlihat, kurang terlihat.
Jadi saya kira bagaimana saya bisa percaya dengan hal yang begitu.
Tadi ada dua poin ya Mas ya, berarti yang membuat kemudian Mas Novel secara pribadi.
Kurang percaya dengan tim gabungan yang kemudian dibentuk oleh Presiden Joko Widodo.
Mas Novel, kita mundur sedikit ke belakang di tahun 2017 ketika di bulan Agustus.
Saya masih ingat betul bagaimana proses pemeriksaan yang juga dilakukan oleh Polri ke Singapura saat itu kepada Mas Novel Baswedan.
Dan kemudian ada juga pernyataan-pernyataan sumir di belakang dari proses pemeriksaan itu bahwa.
Kemudian Mas Novel dikatakan tidak kooperatif, tidak kemudian melakukan apa yang diminta oleh pihak-pihak tertentu di dalam proses pemeriksaan.
Penyidik yang datang ke sana.
Sebetulnya Mas Novel, hasil dari pemeriksaan itu apakah juga digunakan sebagai dasar dari tim gabungan ini untuk bekerja atau seperti apa sih, Mas?
Karena kan kemudian sepertinya proses pemeriksaan itu hilang begitu saja dan sampai saat ini juga tidak terdengar lagi gitu.
Begini, perlu kita ketahui bahwa namanya meminta keterangan itu ada dua perspektif.
Perspektif yang pertama adalah dituangkan dalam berita acara.
Tapi meminta keterangan tidak selalu dituangkan.
Dalam berita acara.
Ada juga, ini saya ingin menggambarkan bahwa saya pada saat kejadian hitungan jam.
Begitu setelah saya melapor kepada Pak Kapolri, tidak lama, saya kira 1 jam setelah itu ada penyidik yang datang bertanya kepada saya.
Bukankah itu meminta keterangan?
Saya terangkan semuanya.
Saat itu saya sedang sakit, kesakitan karena efek sakitnya masih luar biasa.
Saya memberi keterangan saat itu.
Sambil saya katakan bahwa apa yang mau ditanya saya jawab.
Saya terangkan terus.
Bahkan ketika saya di Singapura pun awal-awal teman-teman yang mendampingi saya juga saya minta kalau ada yang mau ditanyakan saya jawab.
Semua saya lakukan itu.
Terus kemudian pada sekitar sebulan atau 2 bulan setelah itu, ada permintaan untuk keterangan saya dituangkan dalam berita acara pemeriksaan.
Memang biasanya dalam pemeriksaan atau kasus-kasus yang teror atau kasus-kasus kejahatan jalanan begitu ya, atau pidana umum.
Bukti-bukti yang lain dulu yang lebih penting.
Karena dari awal penyidik itu tahu bahwa saya tidak lihat langsung pelakunya.
Artinya kalau pelaku lapangannya saya tidak lihat dan bukti-bukti lainnya banyak sekali.
Saya justru malah bertanya, kenapa kok fokusnya hanya ke saya?
Bukankah saksi-saksi yang lain jauh lebih penting?
Ini yang kemudian menjadi pertanyaan.
Begitu pula dengan disampaikan bahwa saya tidak kooperatif.
Kok iya ya, polanya seperti itu.
Seolah-olah korban ini dibully.
Saya kira itu hal yang mesti harus diperhatikan.
Saya mau katakan begini.
Ketika awal-awal saya di rumah sakit, kemudian dimintai keterangan.
Saya bilang kalau saya sedang di luar negeri, saya ada di rumah sakit.
Tentu pemberian keterangannya harus seizin dari rumah sakitnya atau otoritas tempat.
Dan ini suatu kaidah-kaidah acara atau hukum acara atau prosedur.
Yang itu diketahui semua penegak hukum mestinya.
Tapi ternyata kan penyidik tidak pernah meminta izin otoritas setempat.
Tidak juga pernah minta izin dari dokter saya yang menangani saya.
Atau rumah sakit tempat saya dirawat.
Saya kira tidak lebih dari 2 minggu setelah saya keluar dari rumah sakit.
Artinya itu jelas bahwa setelah saya keluar dari rumah sakit.
Saya langsung menyatakan diri.
Ayo, saya siap memberi keterangan.
Saya datang sendiri ke KBRI.
Dan saya memberi keterangan.
Keterangan yang saya berikan bukan irit bicara.
Karena ternyata kan ada pejabat tertentu yang mengatakan bahwa saya irit bicara.
Hanya 2-3 lembar.
Ternyata 9 atau 10 lembar keterangan saya.
Apakah dengan 9-10 lembar itu irit bicara?
Jadi saya kira berhentilah berbicara sesuatu hal yang justru malah membuli korban.
Kita mesti, kalau memang itikatnya untuk mengungkap, banyak cara untuk mengungkap.
Adapun kenapa kemudian saya melapor kepada Komnas HAM?
Karena setelah saya kembali ke Indonesia.
Saya mengetahui bahwa banyak saksi-saksi yang justru merasa terintimidasi.
Apakah ini wajar?
Saya kira itu keanehan.
Dan setelah dari dugaan atau indikasi-indikasi itu kami laporkan kepada Komnas HAM.
Rekomendasi Komnas HAM memperkuat indikasi dan apa yang kami ketahui itu.
Dan dinyatakan ada abuse of process.
Nah, sekarang tim gabungan tidak peduli.
Lah terus kok malah dibolak-balik saya melihatnya.
Seolah-olah dibuat saya tidak kooperatif.
Tapi justru hal-hal yang seperti itu tidak dijadikan perhatian.
Terus yang tidak kooperatif siapa?
Nah, ditambah lagi begini.
Saya sejak pertama kali kejadian.
Saya langsung telepon kepada pejabat-pejabat Polri yang sifatnya saya melaporkan.
Saya juga melapor kepada Pak Kapolda saat itu.
Kepada Pak Kapolres saya juga sampaikan laporan.
Tapi ternyata tercatatnya dalam laporannya bukan nama saya.
Yang anehnya adalah sampai hari ini.
Karena kemarin saya baru dapatkan SP2HP.
Laporan tentang perkembangan penyidikannya.
Itu saya hanya dapat tembusan.
Penyidik hanya memberikan yang berkepentingan itu saya gitu.
Yang melapor saya.
Tapi saya hanya dapat tembusan.
Justru tetangga saya yang di Polsek untuk dibawa.
Untuk diberikan administrasi suruh tanda tangan laporan polisi.
Barangkali nggak tahu.
Itu justru dianggap sebagai pelapor diberikan.
Loh kok lucu? Kenapa kok justru penyidik itu dari sejak awal dulu menjaga jarak dengan saya?
Terus dibilang saya tidak kooperatif.
Saya kira apa nggak kebalik?
Berarti memang Mas Novel menganggap ini ada betul-betul abuse of process.
Yang betul-betul dilakukan secara sistematis seperti itu ya, Mas.
Kemudian sudah 2 tahun, Mas.
Apa yang diminta ya masyarakat juga mengingat akan.
Saya kira 4 tahun tidak, yang saya juga meyakini bukti-buktinya bukan tidak ada.
Tapi kemudian ketika tidak diproses juga.
Apakah kita masih mau biarkan bahwa jejak bukti sudah terhilang sempurna dulu baru dibentuk tim?
Tim gabungan pencari fakta.
Saya kira jangan begitu.
Kita harus membiasakan ketika ada permasalahan direspon dengan segera.
Ketika ditunda-tunda, dibiarkan.
Yang pertama, kasusnya sendiri menjadi semakin sulit untuk diungkap.
Yang kedua, pelaku-pelakunya atau orang-orang yang berpotensi jadi pelaku semakin berani.
Yang ketiga, walaupun kawan-kawan juga, saya juga merasakan.
Tidak akan kita takut dengan hal begitu.
Tapi apakah terus membiarkan dengan cara begitu?
Sampai pada saat tertentu kawan-kawan tertekan secara psikologis dan benar-benar menjadi takut.
Jangan, tidak boleh begitu.
Negara harus kuat, tidak boleh kalah dengan penjahat-penjahat seperti itu.
Mas Novel, kalau tadi sudah diungkapkan bagaimana harapannya terhadap 2 tahun setelah penyerangan kemudian.
Saat ini kondisi kesehatan seperti apa, Mas?
Apakah sudah ada perkembangan yang baik begitu untuk kesehatan Mas Novel?
Ya, memang alhamdulillah kesehatan mata saya semakin terjaga.
Sejak awal dokter pernah menyampaikan bahwa mata saya, dua-dua mata ini akan tidak bisa melihat sama sekali dalam tempo waktu 6 bulan.
kemudian dilakukanlah operasi lain
Kemudian dilakukanlah operasi untuk mata kiri saya.
Dan alhamdulillah setelah lewat 6 bulan mata kanan saya masih bisa lihat.
Dan mata kiri saya alhamdulillah operasi itu selesai dan operasi besar telah tuntas.
Penempatan organ artifisial yang ditempatkan di mata kiri sudah pada tempatnya, tinggal dirawat dan mungkin operasi-operasi kecil dalam rangka menjaga.
Untuk mata kanan juga sekarang masih stabil, dijaga untuk stabil.
Setidak-tidaknya untuk tidak turun.
Dan pada saat tertentu nanti barangkali kalau ada pola pengobatan yang
Yang lebih baik tentu akan menjadi pilihan untuk bisa diobati dengan lebih tuntas.
Ya Mas, kami juga mengharapkan bahwa kesehatan segera membaik, kemudian juga persoalan ini diungkap dengan serius oleh pemerintah dan juga Presiden Joko Widodo.
Ya, Ferdi, sebetulnya memang perjalanan kasus Novel Baswedan mengalami pasang surut atau kalau boleh saya katakan kadang-kadang justru kalau bisa dikatakan adalah stuck atau berhenti di satu titik atau di satu posisi yang sampai dengan saat ini masih belum jelas pengungkapannya.
Tapi paling tidak saya memiliki beberapa catatan di sini dari proses perjalanan di 11 April 2017 ketika penyerangan itu dilakukan.
Kemudian ada di tanggal 12 April, Mas Novel dibawa ke Singapura. Kemudian pada tanggal 31 Juli 2017, Kapolri Tito Karnavian sempat mendatangi Presiden Joko Widodo kemudian untuk menyampaikan laporan perkembangan dan juga memberikan sketsa.
namun kemudian saya tidak dapat mengatakan bahwa adalah pasangan saya berpikir mas novel memang tidak akan berpikir saya juga tidak akan berpikir
saya juga tidak akan berpikir
saya juga tidak akan berpikir
Sketsa ini juga gagal karena memang ternyata bukan orang-orang tersebut yang kemudian melakukan penyerangan.
Kemudian pada 24 November sebelumnya, maksud kami, pada sekitar Agustus 2017.
Dari pihak Polri mendatangi Mas Novel Baswedan ke Singapura untuk melakukan proses pemeriksaan.
Dan kemudian pada tanggal 24 November 2017, Kapolda Metro Jaya Irjen Pol Idham Azis saat itu menunjukkan dua sketsa baru.
Yang kemudian juga di tengah jalan bahkan sampai saat ini tidak jelas hasil yang kemudian didapatkan.
Kemudian pada 9 Maret 2018 ada Komnas HAM yang kemudian membentuk tim pemantau.
Dan selanjutnya 27 Juli 2018 Mas Novel kembali bekerja di gedung KPK Jakarta.
Kemudian pada 21 Desember 2018, tim pemantau memaparkan rekomendasi.
Tim memantau ini merupakan tim yang kemudian dibentuk oleh Komnas HAM.
Kemudian menyampaikan rekomendasi terhadap KPK untuk KPK juga ikut dalam proses hukum dalam pengungkapan kasus Mas Novel Baswedan.
Kemudian pada 11 Januari 2019, Presiden Joko Widodo membentuk tim gabungan yang berisi 100 orang penyidik dan juga penyelidik.
Yang diketuai oleh Komjen Pol Idam Aziz.
Namun hingga saat ini memang penyerangan terhadap Novel Baswedan masih sumir, masih samar, bahkan kabur dan belum juga dapat diungkapkan, Ferdi.
Dan tentu saja.
Hari ini 2 tahun penyerangan terhadap Novel Baswedan juga dirayakan bukan sebagai hal yang dianggap sebagai sesuatu hal yang menyenangkan.
Tetapi ini adalah suatu sindiran kepada pemerintah juga bahwa sampai dengan saat ini bahkan sudah 2 tahun tapi tidak ada perkembangan yang terjadi.
Kami di sini masih mengikuti bagaimana proses di luar, bagaimana proses nanti deklarasi yang juga akan dilakukan pada pukul 3 sore.
Nanti ada beberapa penggiat anti korupsi yang juga akan mendeklarasikan dukungannya terhadap KPK.
Dan juga terhadap Novel Baswedan. Ferdi, kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana dari Gedung Merah Putih KPK, Jakarta.